Latihan balap mobil kini tak lagi harus di sirkuit dan mengeluarkan biaya selangit.
Di Akademi Digital Motorsport Indonesia, latihan digelar menggunakan racing simulator dengan teknologi terkini.
Yang mampu mensimulasikan situasi balap dan keadaan di kursi pengemudi dengan sangat nyata.
Dan tak hanya praktek di kursi pengemudi, peserta di Akademi Digital Motorsport Indonesia juga akan diajarkan teori dan teknik dasar dalam balap oleh instruktur bersertifikat.
Materinya yang saya mau kasih itu semuanya, semua tentang balapan.
Yang udah pasti adalah pengetahuan tentang skillnya untuk cara membalap itu seperti apa.
Jadi yang paling penting itu adalah racing line gitu kan, cara pengenalan terhadap satu sirkuit yang baru.
Terus cara adaptasi terhadap kendaraan yang baru.
Terus memaksimalkan kendaraan itu sendiri, karakter kendaraan.
Ya. Ngerem yang bagus itu gimana, ini mobil bisa direm seberapa bagus kayak gitu.
Di sini bisa siapa aja ikut dan segala umur juga bisa ikut.
Tadi juga kita di kelas juga ada anak-anak dari umur 10 tahun.
Demi memaksimalkan materi yang diberikan, peserta dibatasi maksimal 5 orang tiap gelombangnya.
Dengan biaya sekitar 5 juta rupiah per orang, 20 jam total materi.
Yang diberikan nantinya akan dibagi dalam satu minggu pertemuan.
Salah satu peserta di akademi ini adalah Dava Adiansa.
Remaja berusia 13 tahun yang bercita-cita menjadi pembalap formula ini.
Sudah memiliki pengalaman di dunia balap go-kart.
Kalau di go-kart kan pertama kali go-kart atau apa, racing lainnya belum konsisten. Gantian.
Meskipun udah lumayan tapi belum konsisten.
Gantian ke simulator kan bisa berapa lap adapt dulu.
Tapi bisa makin lama pas balik.
Langsung bagus lagi, lebih konsisten.
Jadi cukup membantu ya.
Cukup membantu ya.
Latar belakang berbeda dimiliki oleh Ataya Kenzi yang belum pernah sama sekali merasakan atmosfer balap sungguhan.
Namun di tahun 2019, Ataya yang sudah berlatih menggunakan racing simulator sejak 2 tahun yang lalu ini.
Sukses menjadi juara nasional Sidit B Simulator Racing Championship.
Aku emang suka balap aja, suka otomotif, suka balap.
Penasaran mau nyobain simulator.
Bagi yang belum memiliki pengalaman di dunia balap juga tak perlu takut.
Karena akademi ini memiliki tingkatan kelas mulai dari basic, intermediate, hingga advance.
Dan rencananya, materi tambahan juga akan diberikan untuk peserta yang benar-benar ingin serius terjun ke dunia balap.
Kita lagi menggodok untuk konsepnya itu nanti setelah kelas akan ada satu kunjungan ke sirkuit.
Entah itu sirkuit permanen yang kecepatan tinggi atau yang kecepatan medium speed.
Tapi yang penting adalah ngerasain getaran dan ngerasain G-force.
Sebagai kerjasama antara Ikatan Motor Indonesia dan Kemenpora,
Serta menjadi akademi digital motorsport pertama di Indonesia.
Bukan tidak mungkin tempat ini dapat melahirkan pembalap berbakat yang kelak dapat mengharumkan nama Indonesia.
Erlangga Wisnuaji, Soni Sulistiono, Jakarta.